Kebakaran melanda permukiman padat penduduk di kawasan Cipinang Besar Selatan, Jakarta Timur pada Sabtu pagi.
Sebanyak 30 rumah warga ludes terbakar.
Akibatnya sekitar 33 kepala keluarga atau sekitar 143 jiwa harus kehilangan tempat tinggal.
Api dengan cepat merambat dan menghanguskan 30 rumah yang berada di kawasan Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur pada Sabtu pagi.
Peristiwa kebakaran ini membuat warga sekitar panik dan berusaha menyelamatkan barang berharga mereka ke tempat yang lebih aman.
Sedikitnya 16 unit mobil pemadam kebakaran dan 75 petugas dari pemadam kebakaran Jakarta Timur dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Api berhasil dipadamkan 2 jam kemudian. Belum diketahui penyebab pasti kebakaran.
Saat ini kasus tersebut ditangani petugas kepolisian sektor Jatinegara, Jakarta Timur.
Kita dari pelapor 04.54 menit pagi.

Jumlah korban sendiri ada nggak?
Sampai saat ini baik petugas maupun warga tidak ada laporan.
Baik luka-luka maupun korban jiwa.
Kalau Untuk anggotanya, Pak, untuk anggota berapa personel? Untuk anggota kurang lebih 75 personel.
Kalau jumlah rumah yang terbakar sendiri berapa rumah, Pak?
Ini untuk data-data sementara yang barusan kita dapatkan dari penyisiran di lapangan.
Kurang lebih ada 32 rumah yang terbakar.